Akhir pekan dan juga liburan anak sekolah Eva, ada satu tempat wisata pulau.
Yang bisa menjadi referensi liburan Anda bersama keluarga atau teman.
Yakni Pulau Dutungan di Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan.
Ini bagi Anda yang ada di timur Indonesia ya.
Betul, di pulau ini pengunjung bisa menikmati pantai yang indah.
Dan melakukan snorkeling, ini favoritnya Budi.
Serta menyesap kopi robusta khas Toraja yang diracik oleh barista profesional. Inilah Pulau Dutungan yang terletak di Kecamatan Malus.
Disiapkan pengelola dengan waktu tempuh sekitar 10 menit dari dermaga. Banyak hal yang bisa dilakukan di Pulau Dutungan. Menikmati pemandangan bawah laut dengan snorkeling misalnya.
Bagi pecinta kopi racikan, di pulau ini tersedia kopi khas yang diracik oleh barista profesional.
Tak terbayangkan bagaimana nikmatnya.
Meminum kopi sambil memandang pantai Pulau Dutungan yang memukau.
Minum kopi di alam terbuka seperti ini, apalagi pulau indah seperti ini ya.
Pastilah sangat jauh berbeda dengan. Berlipat ganda lah dibanding minum di warkop.
Hanya dengan membayar tiket masuk Rp35.000.
Pengunjung bisa merasakan sensasi yang disajikan di pulau ini.
Hasrul Nawir, Baru.